Sama-sama suka uang dan harta lebih dari apa pun.
Aku tahu kok.
Kamu menginginkan anak aku ini terlahir jadi anak orang kaya.
Dengan begitu kamu bisa menopang hidup kan ketika kamu tua?
Ya, aku memang cinta sama uang.
Tapi aku lebih cinta sama.
Setegar apa pun wanita itu.
Sekuat apa pun dia.
Dia tetaplah makhluk yang lemah, Reno.
Dan pada akhirnya.
Dia akan jatuh pada pria yang mencintainya.
Daripada pria yang dicintainya.
Karena pria yang mencintainya.
Rela berkorban untuk dia.
Sedangkan pria yang dicintainya.
Hanya akan membuatnya menjadi korban.
Kamu lihat apa yang dilakukan Afif terhadap Bella.
Bella cuma jadi korban, Reno.
Apa itu yang kamu sebut dengan kebahagiaan untuk Bella?
Apa udah ada kabar dari
Raina masih marah sama papa dan mama.
Papa nggak mau paksa dia.
Karena itu Papa kasih dia waktu untuk memikirkan dan menenangkan dirinya sendiri.
Ya, mungkin hanya waktu yang bisa menyembuhkan luka hatinya.
Mama habis belanja, Pa.
Perabotan bayi. Aduh, lucu banget.
Gemes mama ngeliatnya, rasanya mama pengen borong semuanya.
Iya, tadi aku juga milihnya bingung banget, semuanya lucu pengen kita beli ya Tante.
Mau ngapain kamu ke sini?
Selamat pagi, Bella.
Selamat pagi.
Senang sekali kamu mau datang ke sini.
Gak usah, lebih baik dia cepat pergi dari sini.
Aku hanya ingin memberikan ini.
Bukti transferan kalau aku sudah mengembalikan uang di transfer Afif kemarin.
Karena ketahuan aja, kalau enggak pasti nggak bakalan kamu balikin, ya kan?
Tapi kalau sampai kamu tidak balikin, saya akan ambil paksa.
Bella, kamu gak perlu mengembalikan uang itu. Uang itu buat Syifa.
Iya Bella, kamu gak usah kembaliin.
Syifa gak butuh uang itu. Syifa hanya butuh kasih sayang.
Dan aku rasa kasih sayang itu nggak cukup ada di keluarga ini.
Nyebelin banget sih Bella.
Tapi aku harus tetap sabar dan tenang di hadapan semuanya.
Bella, aku bisa pastikan kalau kasih sayang aku bisa kasih ke Syifa.
Om, aku pamit pulang ya. Permisi.
Seharian sama dia, makan siang sama dia, jalan-jalan sama dia.
Setiap hari ngeliat muka dia.
Kalau aja Bella gak ke sini pasti mood aku gak akan berantakan kayak gini.
Cynthia, kapan kamu mau ketemu aku lagi?
Penyakit nih harus dibasmi.
Kamu tinggal di mana sekarang?
Aku tinggal di rumah Radit, Jalan Bangka nomor.
Gavin tinggal di rumah Radit.
Ya enggak lah.
Gak mungkin gue nyerah.
Gue cuma kasih waktu beberapa hari aja sama Raina.
Habis itu gue hubungin dia.
Ya lu tahu sendiri lah.
Gak akan masuk juga kita jelasin.
Gue kerja dulu ya.
Aku harus mastiin Radit sudah pergi.
Biar dia nggak ngeliat aku sama.

Siapa yang datang ke sini?
Berani juga kamu datang ke sini.
Emangnya kamu gak takut?
Tadi aku lihat Radit pergi.
Dia udah gak akan bisa ganggu Kak Reina.
Karena sekarang Kak Reina dikirim ke Australia.
Itu urusan orang lain, gak penting.
Yang lebih penting sekarang adalah.
Ibu dari calon anak aku.
Akhirnya datang juga ke sini.
Cynthia, aku kangen banget sama kamu, Cynthia.
Aku ada cek 500 juta.
Gak ada alasan kamu untuk tetap di sini.
Kamu harus terbang ke Bali sekarang.
Selama kamu di Bali.
Aku akan transfer sebesar 100 juta tiap bulannya.
Cukup kan, Gavin?
Aku akan terus ada di kehidupan kamu, Cynthia.
Kamu pikir harga aku segini?
Jangan pernah berpikir untuk bisa menjauh dari kehidupan aku, Cynthia.
Sekarang kamu sedang mengandung anak dari aku.
Bagaimana kalau sekarang aku beritahukan semuanya ke Afif?
Tapi aku lebih cinta sama kamu, Cynthia.
Ya kalau kamu cinta sama aku, ya kamu buktiin lah.
Kamu terbang sekarang, kamu tunggu di sana, nanti aku datang.
Ada saatnya kita buat berdua, tapi nggak sekarang, Gavin.